Kami akan menyampaikan perkembangan penanganan perkara.
Terkait dengan tata niaga timah yang sedang kami tangani.
Hari ini Jumat tanggal 26 April.
Tim penyidik telah memanggil 14 orang saksi.
Di mana salah satu dari saksi terus yang kami panggil.
Yaitu Saudara HL tidak bisa hadir karena sakit.
Selanjutnya setelah dilakukan pemeriksaan.
Tim penyidik memandang telah ditemukan alat bukti yang cukup.
Sehingga pada hari ini kami.
Tetapkan 5 orang tersangka.
Selaku marketing PT TIM.
ESDM Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Periode tahun 2015 sampai dengan Maret.
Selaku PLT Kepala Dinas ESDM Provinsi Bangka Belitung.
Selaku PLT Kepala Dinas ESDM Kepulauan Bangka Belitung.
Ditetapkan sebagai Kepala Dinas ESDM.
Setelah dilakukan pemeriksaan kesehatan.
Tiga orang di antaranya untuk kepentingan penyidikan.
Kami lakukan tindakan penahanan.
Masing-masing Saudara FL di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung.
Dan tersangka AS.
Tersangka SW di Rutan Salemba, Jakarta Pusat.
Terhadap tersangka BN.
Sedangkan terhadap tersangka HL.
Yang pada saat hari ini kita panggil sebagai saksi tidak hadir.
Selanjutnya oleh tim penyidik.
Akan segera dipanggil sebagai tersangka.
akan segera dipanggil sebagai tersangka
Dapat kami sampaikan sebagai berikut.
Bahwa saudara SW, BN, dan AS.
Masing-masing selaku Kepala Dinas dan selaku PLT Kepala Dinas ESDM.
Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Telah dengan sengaja menerbitkan.
RKAB dari perusahaan smelter PT RBT.
Di mana kita ketahui RKAB tersebut diterbitkan.
Meskipun tidak memenuhi syarat.
Ketiga tersangka tersebut tahu bahwa.
RKAB yang dia terbitkan tersebut.
Tidak dipergunakan untuk melakukan kegiatan penambangan.
Di wilayah IUP kelima perusahaan tersebut.
Melainkan sekedar untuk melegalkan.
Yang diperoleh secara ilegal di wilayah IUP PT Timah.
AL dan saudara FL.
Keduanya turut serta dalam.
Penyewaan peralatan processing peleburan timah.
Yang sebagai bungkus aktivitas.
Kegiatan pengambilan timah dari IUP PT Timah.
Di mana keduanya kemudian membentuk perusahaan boneka.
Yaitu CV BPR dan CV SMS.
Dalam rangka untuk melaksanakan.
Atau memperlancar aktivitas ilegalnya.
Kelimanya kami sangka melanggar ketentuan pasal 2 ayat 1 ke.
Pasal 2 ayat 1 dan pasal 3 Undang-Undang.
Pemberantasan tindak pidana korupsi.
Demikian yang bisa kami sampaikan.
Barangkali ada pertanyaan bisa kita.